Kalau kita ngomongin soal sampah nih, data dari Sistem Informasi Pengelolaan Sampah Nasional.
Dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan menunjukkan bahwa Indonesia
Menghasilkan 34,85 juta ton timbunan sampah pada tahun lalu 2000.
Dari total tersebut ada 12,13 juta ton sampah per tahun yang tidak dikelola.
Kita akan lihat sama-sama di sini bagaimana Indonesia saat ini darurat sampah.
Ada beberapa hal yang akan kita bahas. Yang pertama dari komposisi sampah sendiri.
Ada beberapa hal komposisi sampah berdasarkan dari jenisnya.
Yang pertama paling banyak di sini adalah sisa makanan 40,7%.
Ini menjadi penyumbang timbunan sampah terbesar.
Selain itu memang ada sampah plastik yang menjadi penyumbang sampah terbesar juga.
Karena sampah plastik tidak bisa terurai dan menjadi mikroplastik nantinya.
Dengan 17,8%.
Dan juga di.
Diikuti oleh sampah kayu, ranting, dan daun dengan 13,3%.
Serta ada kertas, karton, ini totalnya 11,1%.
Biasanya sampah-sampah yang berada dari perkantoran, ada perumahan juga begitu atau sekolah begitu.
Dan terakhir sampah-sampah lainnya ada totalnya 34,9%.
Lalu berikutnya kita juga akan lihat apa sih komposisi sampah berdasarkan dari sumbernya begitu ya.
Yang paling banyak ternyata di Indonesia adalah sampah rumah tangga yang menyumbang 30.
Nah, lalu yang berikutnya ada sampah dari pasar tradisional.
Ini totalnya 27,8%.
Ingat, sampah makanan tadi yang menjadi nomor satu begitu ya.
Ini bisa disumbang dari sampah rumah tangga juga.
Serta dari pasar tradisional.
Lalu yang berikutnya, sampah dari pusat perniagaan, dari perkantoran, mal, dan sebagainya.
Ini ada 14,4%.
Dan sampah-sampah lainnya.
19,6%.
Lalu yang berikutnya.
Adalah provinsi penghasil timbunan sampah di Indonesia yang paling banyak.
Kira-kira di mana?
Kita akan lihat satu persatu. Yang terbanyak ternyata berasal dari Jawa Tengah.
Dengan total 5,76 juta ton per bulan.
Pada tahun lalu begitu yang kita sudah kumpulkan selama setahun begitu ya.
Provinsi Jawa Timur menempati peringkat kedua dengan timbunan sampah nasional.
Ada juga Jawa Barat dengan 4,05 juta ton.
Dan DKI Jakarta dengan total 3,11 juta ton.
Jadi paling banyak ternyata di Pulau Jawa.
Nah, harapannya adalah masyarakat bisa melakukan pemilahan sampahnya tadi.
Memisahkan sampah yang organik, sampah yang anorganik.
Lalu bisa membuat kompos sehingga memang sampah yang dibuang ke tempat pembuangan akhir tidak sebanyak ini.